Bagi pengendara roda 2 dari arah Sidoarjo yang hendak masuk ke Jalan Ahmad Yani Surabaya,
Mulai hari ini wajib melewati frontage road sisi barat.
Peraturan baru ini bertujuan untuk mengurangi kemacetan.
Saat ini polisi masih melakukan sosialisasi hingga tanggal 24 Februari.
Setelah itu petugas akan menerapkan sanksi tilang bagi pengendara yang melanggar.
Ada yang berbeda ketika pengendara dari arah Sidoarjo memasuki Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Tampak petugas lalu lintas berjaga dengan membawa papan imbauan bagi pengemudi kendaraan roda 2.
Agar melalui jalur frontage road sisi barat.
Saat ini, Satuan Lalu Lintas Polrestabes Surabaya gencar melakukan sosialisasi rekayasa lalu lintas baru.
Baik secara langsung maupun dengan spanduk dan videotron yang terpasang.
Aturan ini sebenarnya sudah berlaku sejak awal 2017.
Namun, pemasangan rambu dan peringatan baru terrealisasi pada 24 Januari lalu.
Sehingga kini belum diterapkan sanksi bagi pelanggar.
Kita beri masa sosialisasi 1 bulan.
Jadi kurang lebih pada tanggal 24 Februari nanti, itu masa sosialisasi berakhir dan kita mulai kepada penindakan.
Aturan lalu lintas di Jalan Ahmad Yani ini memang sudah diketahui sebagian besar warga.
Namun masih saja ada pro dan kontra.
Ya, sementara ini bagus untuk menghindari kemacetan dan kecelakaan.
Kendaraan roda 2 itu kan agak ngebut.
Jadi kalau ada di sisi lain kan ada pengaturan lebih bagus.
Kok lagi-lagi sepeda motor itu dapat fasilitas yang kurang.
Kita sama-sama wajib pajak, pembayar pajak, seharusnya kita dapat fasilitas yang sama dengan pengendara mobil.
Saya setuju saja karena Frontek ini kan juga memudahkan lalu lintas di Surabaya.
Ini agar tidak macet.
Pada jam-jam tertentu, jumlah kendaraan di kawasan Ahmad Yani memang cukup banyak.
Adapun aturan lalu lintas baru ini bertujuan mengurangi kemacetan dan menekan angka kecelakaan lalu lintas.